Seni pertunjukan sirkus ya.
Selalu jadi primadona.
Aksinya yang atraktif dibalut dengan alur cerita dinamis.
Membuat sirkus menjadi puluhan atau pilihan hiburan keluarga.
Sampai salah baca kedinginan.
Kirain pilihan teman hidup tadi. Baik.
Dan kelompok sirkus yang satu ini berani tampil beda.
Dengan tidak lagi melibatkan atraksi satwa dalam pertunjukannya.
Wah, ini hal yang patut diapresiasi ya.
Seperti apa berikut informasinya untuk Anda.
Di penghujung tahun 2018,
Aksi spektakuler dari sirkus kelas dunia bertajuk The Great 50 Show.
Kembali menghibur keluarga Indonesia.
Dengan mengusung konsep baru,
Oriental Circus Indonesia tak lagi menampilkan atraksi satwa dalam pertunjukannya.
Perpaduan sirkus klasik dikemas dengan alur cerita.
Dipadu musik, efek suara, serta teknologi laser dan video mapping.
Menghadirkan tontonan atraktif yang bisa dinikmati beragam kalangan usia.
Ngilu gitu liatinnya.
Jadi kayak satu kali liatin.
Yang itu juga cool banget.
Aku punya banyak video-videonya.
Karena teman-teman aku mau lihat.
Tapi mereka nggak bisa ke sini.
Atraksi para pemain lintas negara seperti Mongolia, Tiongkok, Indonesia, dan India.
Menjadi daya tarik sirkus yang digelar di Kompleks Gelora.
Bung Karno, Jakarta itu.
Berkecimpung dalam seni pertunjukan sirkus sejak 19
Kelompok sirkus ini telah menggelar lebih dari 25.000 pertunjukan.
Dari Sabang hingga Timur Leste.
Dengan 17.000 penonton dan menggandeng para seniman ahli di dalamnya.
Ya, selain di Jakarta,
Yesi Pasha, Jakarta.